Tentu kalau dua sahabat tersebut berbicara ya serius sambil makan siang.
Tentu bicara soal-soal kebangsaan ya.
Soal bagaimana bangsa ini saat ini dan ke depan.
Baik mungkin sebagai menteri dan menhan atau juga sebagai sahabat.
Ya nggak tahu secara spesifik, tapi yang jelas kalau kita melihat bahwa.
Dua beliau tersebut memang bestie lah kalau istilah anak-anak zaman sekarang ya.
Jadi kalau bestie itu ada kejadian-kejadian apa saling update, saling menginformasi dan saling support.
Itu yang kita tangkap dari hubungan baik beliau berdua ini.